Saudara, menyambut bulan suci Ramadan, warga mulai serbu pusat grosir Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sejak pagi, pusat grosir Tanah Abang sudah ramai pengunjung yang akan berbelanja kebutuhan Ramadan dan Lebaran.
Di sini berbagai kebutuhan untuk puasa, mulai dari pakaian muslim, perlengkapan ibadah, hingga berbagai jenis kurma juga tersedia.
Tak hanya dari Jakarta, banyak juga pengunjung yang sengaja datang dari luar kota.
Lalu seperti apa keramaian di pusat grosir Tanah Abang?
Sudah ada jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi di sana.
Taufik, memasuki bulan suci Ramadan, seramai apa di Pasar Tanah Abang?
Bella dan juga saudara, memang saat ini tepatnya pada siang hari di tempat saya berdiri di Pasar Tanah Abang Blok B ini sangat ramai.
Bahkan tadi saja di lantai 1 tepatnya di mana tempat yang paling ramai ini sampai berdesak-desakan untuk mencari kebutuhan.
Untuk menjalankan ibadah puasa maupun untuk kebutuhan Lebaran nanti.
Dan terkait apa sih yang dicari untuk para masyarakat yang sengaja datang ke Pasar Tanah Abang?
Di antaranya untuk kebutuhan bulan puasa sendiri memang alat ibadah ataupun baju muslim menjadi primadona atau yang paling dicari oleh para masyarakat.
Di antaranya mukena bagi wanita ataupun sarung, peci, dan juga kopiah untuk laki-laki.
Sedangkan untuk buah-buahannya itu buah kurma menjadi buah yang paling dicari oleh masyarakat.
Tentunya untuk seperti kita tahu bahwa kurma merupakan kudapan ataupun makanan untuk berbuka puasa nanti.
Dan juga selain untuk kebutuhan bulan puasa, masyarakat juga hadir ataupun datang ke Pasar Tanah Abang ini untuk membeli kebutuhan untuk Lebaran ataupun untuk Idul Fitri nanti.
Dan masyarakat juga tidak hanya membeli satu, namun juga banyak masyarakat yang membeli secara grosiran untuk kebutuhan bulan puasa nanti.
Dan berdasarkan keterangan dari beberapa pedagang,
Pengunjung ataupun pembeli yang ada di Pasar Tanah Abang ini memang sudah terjadi sejak akhir Februari lalu.
Namun ini melonjak secara drastis sejak sepekan yang lalu.
Tepatnya pada libur panjang sejak hari Jumat yang lalu.
Dan memang untuk hari ini adalah puncaknya.
Dan seperti yang tadi saya sampaikan, ini sampai berdesak-desakan tadi.
Dan juga untuk menuju ke Tanah Abang sendiri ini jalanan juga sempat macet parah.
Dan juga untuk omsetnya para pedagang sendiri mengaku untuk
Seminggu menjelang hari bulan suci Ramadan maksud saya.
Omset dari pedagang ini melonjak sampai dengan 50 sampai juga 70%.
Dan juga untuk pendapatannya berdasarkan keterangan memang ada yang sampai 10 kali lipat.
Namun rata-rata pedagang kenaikan omsetnya adalah 50 sampai dengan 70% saja.
Dan juga saudara, seperti yang diketahui,
Meskipun kita bisa berbelanja secara online.
Namun beberapa masyarakat mengaku lebih senang berbelanja secara langsung di Pasar Tanah Abang.
Dan juga dapat melihat kualitas yang sama.
Seperti itu, karena untuk berbelanja online mereka selalu melihat ada perbedaan antara gambar dan juga bahan.
Sedangkan untuk berbelanja secara langsung mereka dapat berjalan-jalan.
Dapat juga melihat dan merasakan bahannya sama seperti yang mereka harapkan.
Antusiasme warga yang tadi sudah banyak mencari perlengkapan bahkan untuk Idul Fitri.
Ini apakah ada info mereka akan tutup nanti menjelang Idul Fitri?
Atau mungkin masih akan tetap buka?
Ya, sejauh ini kami belum mendapatkan informasi resmi dari pihak pengelola Pasar Tanah Abang.
Namun seperti yang diketahui bahwa Pasar Tanah Abang ini bukanya setiap hari ini pada pukul 8 sampai dengan pukul 16.30 setiap harinya.
Memang untuk selama bulan puasa sendiri memang mengatakan operasional dari pasar ini akan terus buka.
Dan saat ini kami masih akan terus menanyakan apakah nanti akan buka sampai dengan Hari Raya Idul Fitri ataupun tidak.
Namun sejauh ini memang peningkatan jumlah pengunjung ataupun pembeli di Pasar Tanah Abang ini terus terjadi, tentunya mendekati hari pertama puasa.
Dan seperti yang kita tahu memang hari ini ada beberapa umat muslim di Indonesia yang sudah menjalankan ibadah puasa.
Membeli kebutuhan untuk menjalankan kebutuhan di bulan suci Ramadan nanti, Bella.
Baik, terima kasih Taufik Riyadi langsung dari Pusat Grosir Tanah Abang, Jakarta Pusat.